Masih dari dunia kuliner, kelapa muda sering dikonsumsi sebagai minuman penghilang rasa haus dan dahaga.
Namun di Jember, kelapa muda atau degan justru menjadi campuran yang menjadikan sajian soto jamur lebih menyegarkan.
Soto ini bahkan memiliki aroma yang khas karena disajikan di dalam batok kelapa.
Nah, seperti apa sajian soto jamur degan ini? Berikut liputannya.
Meski terdengar tak biasa, namun inilah sajian kuliner unik soto jamur degan atau kelapa muda.
Salah satu kuliner unik di Jember dimasak dengan perpaduan berbagai bumbu tradisional seperti kemiri, bawang merah, bawang putih, kunyit, dan daun jeruk.
Selain daging sapi, soto ini juga menyertakan jamur kancing.
Jamur ini mudah didapat di pasaran.
Dengan harga terjangkau.
Cara memasak soto jamur degan ini sangat unik.
Dengan dipanggang lebih dulu beserta kulitnya hingga mengeluarkan aroma segar.
Setelah 10 menit, barulah soto jamur dimasukkan ke dalam batok kelapa yang telah memanas.
Biarkan beberapa menit dan soto jamur degan ini siap disajikan.
Bagaimana kan degan ini tadi supaya bisa menghasilkan satu rasa yang enak. Akhirnya kita coba, kita mix dengan jamur ini tadi, jadi kita bikin soto jamur.
Dengan daging degan.

Kuliner unik ini memanjakan penikmat soto yang selama ini menghindari bau amis.
Soto ya memang aroma khasnya soto ya seperti itu ya.
Cuman menurut saya kalau dari jamur itu tidak ada amis gitu loh.
Jadi kalau saya pribadi untuk tidak seberapa suka daging.
Jadi kalau berupa jamur, ya amis.
Jadi rasanya menyerupai daging tapi nggak amis.
Itu yang salah satu kelebihannya.
Masakan soto jamur degan ini adalah salah satu masakan yang dilombakan dalam festival masakan khas Pandalungan.
Saiful Kusmandani, Jember.